Selamat siang, Anda saat ini menyaksikan Gomudik CNN Indonesia bersama saya Alexandra Asmasubrata.
Dan berikut info terkini seputar Lebaran dan mudik.
2 hari setelah Lebaran, arus balik diprediksi akan mulai terlihat jelang sore hari nanti.
Berbagai rekayasa lalu lintas juga mulai diberlakukan untuk mengantisipasi penumpukan kendaraan arah Jakarta.
Saat ini arus lalu lintas di kawasan Pejagan masih terpantau ramai lancar.
Namun dominasi kendaraan yang mengarah ke Jakarta sudah mulai nampak.
Penetapan jalur satu arah ke arah Jakarta pun diberlakukan di beberapa titik jalur Pantura.
Dan kita sudah terhubung dengan Katrina Inandia.
Yang berada di Pejagan, Jawa Tengah.
Ya, Katrina, bisa Anda ceritakan bagaimana situasi lalu lintas di mana Anda berada?
Andra, saat ini di jalur Pantura, tepat di belakang saya, sudah mulai ramai dengan kendaraan yang pulang ke Jakarta.
Bisa dilihat dari plat nomornya yang merupakan plat nomor Jakarta.
Dan barang bawaannya mengindikasikan bahwa mereka memang adalah pemudik yang ingin segera pulang ke Jakarta.
Dan Andra, memang suasana saat ini masih dalam kondisi yang sangat kondusif.
Artinya masih ramai lancar.
Namun ini tidak berarti bahwa antisipasi tidak dilakukan untuk mencegah penumpukan kendaraan.
Karena diperkirakan mulai sore nanti hingga pada akhir pekan akan terjadi puncak arus mudik.
Artinya akan terjadi penumpukan kendaraan di beberapa simpul-simpul kemacetan.
Karena itu juga sudah dilakukan beberapa antisipasi seperti contohnya gerbang tol Pejagan saat ini ditutup untuk arah datang dari Jakarta.
Karena untuk masuk ke arah Jakarta, maksud saya harus masuk lewat dari tol Kanci.
Ini tujuannya agar tidak ada penumpukan di gerbang tol.
Selain itu juga di gerbang tol Palimanan saat ini sudah dimulai langkah antisipasi.
Yaitu dengan membuka 16 gardu tol atau gerbang tol ke arah Jakarta.
Sementara untuk dari arah sebaliknya itu dari Jakarta ke Jawa Tengah hanya dibuka 10 gardu saja.
Selain itu, dari Korps Lalu Lintas Mabes Polri juga sudah menempatkan petugas-petugas untuk diletakkan di simpul-simpul kemacetan.
Salah satunya adalah simpul-simpul kemacetan yang sering terjadi di daerah-daerah pasar, Andra, karena daerah Pantura
Ini sering ada pasar tumpah dan biasanya sangat ramai pada akhir pekan.
Yang kemungkinan besar akan menjadi puncak dari arus mudik, arus balik nanti.
Ya, Katrina, bagaimana dengan posko-posko mudik?
Apakah di tempat Anda berada Anda melihat adanya posko mudik?
Ya Andra, karena memang saat ini masih cenderung kondusif.
Memang posko-posko mudik yang sebelumnya sudah ada masih tetap ada.
Namun belum dimanfaatkan secara maksimal oleh para pemudik yang ingin pulang ke Jakarta.
Namun ada satu hal yang ingin saya ingatkan bahwa apabila Anda ingin kembali ke Jakarta.
Atau kembali dari kampung halaman, sebaiknya jaga terus kondisi kesehatan Anda.
Karena kemungkinan besar mulai sore nanti hingga akhir pekan akan terjadi kepadatan yang cukup panjang.
Apalagi Andra, di Tol Palimanan di kilometer 130.
Informasi terakhir yang kami dapatkan ada sedikit kerusakan jalan yang membuat jalur ditutup.
Beberapa jalur hanya menggunakan satu jalur saja.
Artinya memang harus dipersiapkan sekali fisik untuk melakukan perjalanan yang cukup panjang.
Ya, baiklah, terima kasih Katrina Inandia dan selamat kembali bekerja.